Saiful Mubarok, satu dari sekian banyak pengemudi beca di Kota Purbalingga, Jawa Tengah.
Sejak beberapa bulan terakhir mendatangi warung makan di kawasan Purbalingga Lor, tak jauh dari
Pendopo Kabupaten Purbalingga untuk makan siang. Di tengah pendapatannya yang menurun
Karena sulit mendapatkan penumpang, paket makan gratis yang disediakan sejumlah komunitas ini.
Sangat meringankan bebannya, paling tidak mengurangi beban untuk membeli makan siang.
Nyari penumpang susah apa enggak? Ya, agak susah lah. Susah. Iya. Jadi penghasilannya menurun. Penghasilan menurun, kurang. Gitu. Terus dengan adanya warung kayak gini tertolong nggak, Pak? Iya. Tertolong sekali.
Warung makan gratis ini sudah berjalan lebih dari 3 bulan dan diinisiasi oleh sejumlah
Komunitas dan relawan. Sanuri Kabul, Koordinator Warung Makan Gratis Purbalingga, menyatakan, setiap
Hari banyak relawan yang membantu proses memasak, mengemas,
Dan hingga mendistribusikan sekitar 200 paket nasi lengkap dengan lauknya. Semula warga yang
Membutuhkan datang dan langsung mengambil di warung. Namun karena kondisi penyebaran
COVID-19 semakin meningkat, relawan membungkus dan mendistribusikan kepada yang membutuhkan.
Untuk sasarannya yang jelas kaum duafa, yaitu tukang parkir, pedagang asongan, tukang becak.
Dan siapa saja yang melintas di sini, termasuk pemulung dan sebagainya.
Itu sasaran kita. Tidak hanya dari donatur, warung makan gratis ini kini telah mendapatkan bahan makan.
Dari pemerintah daerah Kabupaten Purbalingga untuk diolah menjadi makanan dan didistribusikan pada
Korban bencana seperti banjir. Tidak hanya di Purbalingga, komunitas warung makan gratis.
Ini juga telah berkembang ke kabupaten lain seperti di Kabupaten Banjarnegara dan Kabupaten.
Tegal. Robi Sahwan Amin, Purbalingga, Jawa Tengah.